Ibu.
ya udah saya urus administrasinya ya
Nurlela, Pak Bos.
jadi jadi saya harus nyari lagi gitu sus
Bu Nurella sedang membutuhkan transfusi darah, tapi maaf, darah di sini sedang kosong.
Jadi saya harus nyari lagi gitu.
Lebih cepat lebih baik ya?
Golongan darahnya apa?
Golongan darah saya B plus.
Ambil darah saya aja.
Maksudnya emak gue.
Emak gue tuh udah baik-baik aja, alhamdulillah banget.
Makasih banyak banget.
Tadi lo sama Pak Bos udah ngebantu gue gitu loh.
Semoga nyokap lo cepet sembuh ya.
Yaudah ya, kalau gitu gue mau lanjut kerja lagi.
Salam buat Rena cantik.
Pas saya lihat ternyata yang telepon Mirna, makanya saya angkat.
Aku juga gak mau ada rahasia-rahasiaan.
Ngebahas apa tadi?
Oh, ngebahas soal ibunya.
Dia bilang makasih karena kamu udah bantu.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
Tapi emak gue pernah bilang.
Kalau mau tahu seseorang itu baik apa kagak.
Lihat gimana cara dia memperlakukan bawahannya.
Dan Pak Bos dia baik sama gue, Ndin.
Dia donorin darahnya buat emak gue.
Bahkan biaya rumah sakit pun Pak Bos yang bayarin.
Jadi gue percaya, Andin.
Pak Bos emang punya alasan dibalik semua ini.
Ren, babysitter pengganti nggak usah kamu cari.
Dan tolong kamu jemput Reina.
Jadi gimana pembatalan kontrak kerja kamu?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
Syukur alhamdulillah. Itu artinya.
Kamu udah bisa banyak istirahat.
Biar kandungan kamu tetap aman.
CEO PT Putri Ayu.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
Saya mau ajak kamu makan siang besok.
Saya dengar kamu baru saja mengundurkan diri.
Dari kontrak kamu di PT Putri Ayu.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
Jadi begini, Elsa.
Saya akan memberikan keringanan untuk masalah ini.
Kalau kamu punya waktu luang,
Kita bisa bicarakan soal ini.
Sewaktu kita makan siang besok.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
Aku tanya malah dimatiin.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
Tolong antar Rena ke rumah mamanya ya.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
Tapi ada Om Randy di sini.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
Oma itu nyariin kamu, udah kangen.
Kangen.
Kamu pulang dulu ya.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
Sini sayang, dengerin papa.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
Besok kita ketemu, kita main lagi ya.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
Supaya besok saat Bu Panti datang.
Aku gak marah lagi sama dia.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
Anak pintar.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
Aku mau bicara sama kamu, Mas.